Saya temennya Ovi.
Ovi yang udah kamu ketakut-takutin.
Kamu teh ngapain megangin Mang Jaja kayak gitu?
Fatin, Fatin, Fatin, tunggu Fatin.
Kita harus menyelesaikan masalah kita, Fatin.
Emangnya antara kamu sama saya teh ada masalah apa?
Udah, yuk mana? Berantakan udah hari ini lah.
Ustadz Sepuh yuk. Anterin.
Tunggu, tunggu.
Kalau mau pamit cukup sama ana aja.
Soalnya Ustadz Sepuh jam segini lagi istirahat.
Nanti insya Allah anda sampaikan.
Karena menyampaikan adalah amanah.
Salam buat Ustadz Sepuh.
Insya Allah, insya Allah.
Berkah, berkah ya.
allah ibu berkati
Fatin belum nyampe nih.
Apa ini? Kenapa sih ini?
Kan wali sinar yang suka nakut-nakutin si Ovi.
Eh, tunggu dulu.
Sekarang kamu harus jelaskan ke saya.
Sampai teman saya ketakutan setengah mati.
Ini apa sih?
Alah, gak usah pura-pura tuh.
Saya temennya Ovi.
Ovi yang udah kamu ketakut-takutin.
Kamu teh ngapain megangin Mang Jaja kayak gitu?
Ini dia nih.
Udah ngeramal si Opi.
Ngeramal kematian segala macem.
Sampai si Opi takut.
Neng, kasih tahu, Neng.
Mang Jaja itu anak buahnya kepala desa.
Kamu teh pasti salah paham.
Tuh, denger gak?
Yaudah mending kita ke sana aja.
Omongin Pangeran Kepala Dingin.
Tuh, denger kan?
Saya mah Jaja.
Apa sih teh?
Lagi kerja di Tegerep.
Mama pulang deh.
Apaan sih Adija?
Hati-hati di jalan.
Apoy antar ke terminal ya.
Udah sampai sini aja.
Lu jangan pakai ngeberatin emak deh.
Ini magicom emak kan udah bener.
Hati mak seneng banget.
Terus emak lihat.
Lu udah pada makin bener.
Jadi rasanya adem.
Udah lu balik deh.
Yang tawakal.
Biar ilmu tuh yang datang jadi manfaat sama barokah.
Mak pulang ya.
Udah nggak usah nangis.
Ntar kita jajan-jajan lagi di warung Sulika, oke?
Udah mau ngapain lagi sih?
Kamu teh udah jelas salah paham, Faang.
Kamu salah orang.
Karena si Lulu sama Wianti.
Udah cerita sama saya.
Soal ketakutannya si Ovi.
Beli minyak gosok di warung Mbak Sulika.
Kita pulang ketemu sama Mas Ovi.
Nah, makanya itu kita sekarang jadi bingung.
Karena orang yang dibilang wali sinar itu.
Ternyata Pak Jaja, tetangga kita di kampung sebelah.
Ya sudah tuh kalau gitu mah.
Enak aja ya sudah.
Tapi kalau nggak dimaafin juga.
Ya sudah, saya mau ke tempat sampah lagi.
Fatin tunggu Fatin.
Kita harus menyelesaikan masalah kita, Fatin.
Ada masalah apa?
Maksud saya mau menjelaskan.
Kepergian saya dari pesantren.
Ya itu mah masalah kamu atuh.
Bukan masalah saya.
Iya, emang bukan masalah kamu sih.

Saya juga tahu diri.
Makanya saya pergi dari pesantren.
Tapi kan kamu yang ngusir saya.
Kenapa tuh kamu jadi marah gini?
Jadi saya boleh balik lagi ke pesantren?
Mau kembali ke pesantren atau tidak.
Tentukan pakai hati nurani kamu.
Karena kan yang menentukan masa depan kamu.
Kamu sendiri.
Bukan orang lain.
Tapi satu hal ya, Fatin.
Saya balik lagi ke pesantren.
Bukan karena kamu.
Alhamdulillah kalau kayak gitu.
Karena kalau kamu kembali ke pesantren karena saya,
Saya tidak akan tersanjung.
Ya udah tuh, kenapa nggak lewat sana lagi?
Emak gue udah tua banget, Tom.
Udah gitu tinggal di rumah sendirian lagi.
Kalau terjadi apa-apa sama emak.
Gue gak bakal bisa maafin diri gue sendiri.
Kalau jadi apa-apa sama emak.
Yang tinggal sendirian di rumah.
Kelihatan banget kok.
Dia itu sosok seorang ibu yang kuat.
Mereka orang yang super sibuk, Boy.
Bokap gue selalu sibuk dengan bisnisnya.
Sedangkan nyokap gue.
Selalu sibuk dengan teman-teman sosialitanya.
Hampir nggak ada waktu buat gue.
Padahal yang gue butuhkan.
Perhatian dan kasih sayang.
Tapi hubungan gua.
Yang bersahaja tapi mesra.
Setiap gua ada di rumah.
Mereka nggak pernah ada.
Mereka pulang ketika gua tidur.
Dan pas gue bangun mereka sudah pergi lagi, Boy.
Walaupun mereka ada waktu buat gua, Pot.
Kita ada waktu bersama.
Tetap saja mereka sibuk dengan smartphone-nya.
Badan kita berhadapan-hadapan, Poy.
Tapi pikirannya ke mana-mana.
Terlalu fokus dengan smartphone.